Nanti siang bisa ke rumahnya Dokter Clara?
Sama siapa, Kum?
Sama siapa saja.
Ya nggak boleh, Kum.
Harus jelas dulu siapa cowoknya.
Ini kan masih kecil.
Ya, Edward kan juga masih kecil, Kum.
Bisa. Hei, cantik.
Manisnya Kang Aceng.
Mentang-mentang udah ada Ice Juice.
Udah jarang mampir ke sini.
Tapi saya mah dilupain.
Sebentar, sebentar atuh cantik, sebentar dulu.
Ice Juice teh saha?
Kang Aceng teh nggak kenal.
Namanya aja baru tahu dari Entin.
Kang Aceng mah pura-pura.
Tapi saya mah tahu.
kak ngaceng pasti sekarang lagi ngejar ngejar icu icu kan
Kang Aceng teh gak pernah ngejar-ngejar cewek lain.
Hati Kang Aceng ini hanya untuk Entin.
Hanya untuk Entin seorang.
Gak ada tempat buat yang lain.
Tuh kan, bikin gemes Kang Aceng aja.
Kamu teh nggak percaya.
Nih ya, dengerin ya.
Hati Akang teh udah penuh dengan perasaan cinta.
Hanya untuk Entin.
yang lain tuh gak ada tempat
Tapi cantik suka.
Sebenarnya sih mau.
Ada urusan yang belum selesai.
Ingat ya, jangan pernah ragukan cintanya Kang Aceng untuk Entin.
Karena Kang Aceng teh udah sayang banget sama Entin.
Kang Cuy foto sama Stella harta warisan.
Kamu dapat tabloid ini dari mana, Mimin?
Tabloid ini punya Teh Nunung.
Dia kasih tahu kalau Encuy ada di tabloid.
Kok bisa, Min?
Teh Nunung bilang.
Stella teh datang ke Ciraos.
Tuh, ada foto-fotonya sama orang-orang Ciraos.
Tuh, Pak, tuh.
Ada Pak Ustadz Kemet.
Stella teh mau ngapain ya ke Ciraos?
Mimin juga nggak tahu, Mak.
Mimin belum baca.
Apa yang baca dulu? Apa baca dulu?
Siapa yang foto sama artis deh?
Cucu, Mak.
Pemeran di sinetron Harta Warisan.
Mak.
Katanya teh waktu minggu kemarin.
Dia datang ke Ciraos.

Oh.
Coba emak.

Sam.
Gak di mana-mana.
Di dunia nyata.
Di koran ada si.
Kemet.
di koran ada skemet
Iya.
di dunia nyata
Nanti siang bisa ke rumahnya Dokter Clara?
Nanti ba'da zuhur saya ke sana, Bu Iin.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Cuy jadi datang atau tidak?
Kemarin katanya sih begitu.
Jangan sampai.

Emak kan mau bikin toge goreng kesukaan Ucu.
Ya kan, mau beli cilok?
Siap. Oh, anak pisan.
Iya tukang mantep ini mah.
Cilok barokah yang cihuy.
Kang, punten nih mau nanya.
Yang di tabloid ini foto Akang ya?
Bener, Kang, ini mah foto saya.
Cuy masuk tabloid.
Berarti Akang kenal sama artis Stella ini?
Nggak kenal, Kang.
Kemarin artis ini teh datang ke Ciraos.
Terus minta foto bareng sama saya.
Kang, tabloid ini boleh buat saya gak?
Serius. Nah, nih uangnya, Kang.
Gak usah bayar, Kang, gak usah.
Ini cilok gratis buat Akang pokoknya mah.
Bener, Kang?
Serius atuh Kang, sok mangga ya, gratis.
Tukangnya. Eh, punten make dicokot duit itu kan gratis.
Lupa, maaf. Mangga.
Aduh, foto jeung si geulis.
Artis jangkung Stella.
Yang dari dokter Clara ke mana?